Halo, selamat malam. Pertarungan Pilpres telah menciptakan narasi yang melelahkan.
Sekaligus membentuk polarisasi dalam tatanan kehidupan masyarakat.
Retorika populisme yang berkembang di setiap lini.
Menguatkan pelebaran jarak antara pendukung dalam kontestasi.
Menjelang putusan sidang sengketa Pilpres esok hari.
Kami akan coba menganalisa, menerka, sekaligus mencoba mencari jalan keluar.
Dari gejala atau mungkin sudah terjadi.
Keretakan dalam tata kehidupan sosial masyarakat.
Sebagai dampak masifnya pertarungan politik yang dibangun selama ini.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan.
Mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi di Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Keputusannya atas sengketa pemilihan presiden. Mengenai antisipasi kemungkinan adanya unjuk rasa di kawasan seputar gedung Mahkamah Konstitusi, pihak aparat keamanan sudah mengantisipasi hal itu dan belum berencana untuk menutup pusat-pusat keramaian di sekitar gedung MK.
Kami sudah melaksanakan pengamanan dan bekerjasama dengan unsur TNI dari Kodim 05.
Beberapa tempat-tempat di luar obyek vital pengamanan terkait masalah Pilpres.
Yaitu KPU, Bawaslu, DPR, dan Mahkamah Konstitusi.
Tempat-tempat di mana tempat-tempat keramaian, di antaranya pusat-pusat hiburan.
Juga sudah saya koordinasikan dan ada.
Pasukan cadangan yang memang standby di tempat-tempat aktivitas ataupun mal-mal yang ada di sekitar Jalan Sudirman dan Thamrin.
Kita belum sampai ke sana karena kita melihat situasi perkembangan di lapangan bahwa sampai dengan hari ini juga.
Pengalihan jalan hanya sebagian saja di depan Jalan Merdeka Barat.
Yang mengarah ke Harmoni dan sekitar wilayah istana dan sekitarnya.
Pihak kepolisian memastikan unjuk rasa yang akan dilakukan oleh beberapa elemen masyarakat.
Esok hari tidak akan semasif masa pada 21 dan 22 Mei yang lalu di Bawaslu.
Polri memastikan unjuk rasa yang akan terjadi akan berlangsung aman.
Pihak kepolisian melarang massa melakukan unjuk rasa di sekitar Mahkamah Konstitusi.
Pada saat pembacaan hasil sidang sengketa Pilpres.
Di mana massa yang akan berunjuk rasa diperbolehkan melakukannya di sekitar Monas dan juga Patung Kuda.
Kalau potensi-potensi seperti itu tidak menutup kemungkinan.
Termasuk potensi-potensi tindakan-tindakan yang anarkis yang dilakukan oleh orang-orang tertentu.
Yang sengaja memprovokasi massa yang tadinya damai.
Yang ketika terjadi kerumunan massa, psikologi massa akan sangat mudah dipengaruhi oleh orang-orang tertentu.
Itu kita antisipasi maksimal mungkin.
Namun ancaman dan potensi gangguan keamanan di pelaksanaan PHPU.
Di MK ini itu tidak semasif atau serawan ya ketika masa melaksanakan kegiatan demo di tanggal 21-22 Mei di Bawaslu.
Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mengimbau masyarakat pengguna media sosial.
Untuk tidak menebar hoax, provokasi, ujaran kebencian, serta sara.
Ia menambahkan pembatasan akses internet tidak akan terjadi jika tidak ada peningkatan.
Penyebaran hoax.
Hal itu disampaikan oleh Menteri Rudiantara saat menghadiri Rapat Kerja Nasional Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia. Policy Meeting tahun 2019.
Di Medan, Sumatera Utara, Rabu pagi.
Dari grafik pantauan kementerian, terjadi tren penurunan penyebaran hoax.
Dan ujaran kebencian pasca pemblokiran akses yang sebelumnya dilakukan oleh pemerintah.
Apa yang sudah dilakukan.
Waktu tanggal 22, 24 itu kualitas hoaxnya itu memprovokasi, menghasut, dan
Nah, sekarang sudah mulai dikatakan tidak ada.
Yang berkaitan dengan hasil pemilu.
URL-nya, kanal yang dipakai itu ada 600.
Sampai 700. Sehari tutup naruh 700, besoknya muncul lagi.
Sekarang udah turun sampai tidak sampai 100 ya, beberapa hari terakhir.
Nah, ini kita harus jaga, jadi tanggung jawab kita bersama.
Untuk memastikan tidak ada yang memantik hoax.
Nah, tidak memancing hoax.
Karena alasannya apa juga?
Hoax yang 01, 02 udah mengatakan, dua-dua kubu mengatakan bahwa akan menerima keputusan MK.
Dan tidak mengerahkan massa.
Nah sekarang kalau ada yang mengerahkan massa, tujuannya apa?
Orang 0102 yang sendiri mengatakan udah nggak ada masalah.
Untuk pembatasan internet?
Ada pembatasan Untuk pembatasan internet.
Mau ada pembatasan apa enggak?
Menurut saya jangan nyebar.
Hoax. Pokoknya.
Saya minta jangan memantik hoax dan jangan memviralkan hoax.
Ribuan peserta aksi unjuk rasa kawal sidang MK Rabu sore membubarkan diri.
Masa yang terdiri dari berbagai elemen masyarakat itu menyampaikan akan kembali hadir.
Untuk mengawal sidang keputusan MK.
Masa yang mayoritas menggunakan pakaian berwarna putih.
Mulai meninggalkan kawasan Jalan Medan Merdeka Barat sekitar pukul 16.15.
Sebelum membubarkan diri.
Pimpinan masa sempat membacakan petisi berjudul Kedaulatan Rakyat untuk Keadilan dan Kemanusiaan.
Petisi itu antara lain menyatakan akan menolak dan akan melawan secara konstitusional.
Segala bentuk putusan hukum yang menjustifikasi kecurangan dan kezaliman.
Masa akan hadir kembali esok untuk mengawal sidang pembacaan keputusan MK.
Indonesia.
Sebelumnya, Rabu siang, suasana di sekitar Bundaran Patung Kuda semakin ramai oleh pengunjuk rasa.
Selain masa ormas Islam yang telah tiba sejak pagi.
Sekelompok pemuda juga ikut melakukan aksi unjuk rasa.
Setidaknya ada tiga kelompok pemuda yang juga melakukan aksi unjuk rasa. Posisi mereka.
Tepat di seberang aksi unjuk rasa dari gabungan Ormas Islam yang telah tiba.
selain kelompok pemuda yang melakukan aksi unjuk rasa
Kelompok pemuda, pasalnya aksi unjuk rasa kelompok pemuda ini dianggap mengganggu aksi ormas.
Setelah bernegosiasi, masa kelompok pemuda setuju untuk sedikit menjauh.
Sebelumnya Menko Polhukam Wiranto tegas melarang semua pendukung termasuk FPI.
Berdemonstrasi di MK jelang putusan MK esok hari, Menko Polhukam akan menindak tegas semua pihak yang mencoba mengganggu situasi yang kondusif di ibu kota saat putusan MK Kamis esok. Ini kalau cerita KTT banyak. Memang saya apa?
Menko Polhukam Wiranto mengaku heran dengan adanya pihak yang tetap ingin berunjuk rasa pada kedua paslon, baik Jokowi ataupun Prabowo telah mengimbau pendukungnya untuk tidak berdemo.
Sudah mengatakan bahwa jangan sampai ada unjuk rasa di sekitar Mahkamah Konstitusi. Ya, karena apa? Akan mengganggu ya, kegiatan-kegiatan yang memang menyangkut kepentingan nasional, begitu.
Nah, tentunya kalau nanti ada yang nekat, ada yang kemudian demonstrasi, bahkan kemudian menimbulkan kerusuhan, saya tinggal cari aja.
Demonstrasi itu kan ada yang mengajak, ada yang mendorong, ada yang menghasut.
Nah, kita tinggal tahu siapa ya, siapa tokoh-tokoh yang bertanggung jawab itu.
Nah, tinggal kami ya cari tokohnya, kami tangkap aja karena menimbulkan kerusuhan, kan begitu.
Masih soal rencana pengumuman putusan MK, Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyebut setidaknya ada 30 orang terduga teroris yang masuk ibu kota saat pembacaan putusan sengketa Pilpres esok hari.
Dikutip dari detik.com, menurut Muldoko,
TNI Polri telah memetakan adanya potensi kerawanan.
Pada 27 Juni esok, ia menjamin bahwa keamanan nasional masih bisa terkendali dengan baik.
Puluhan ribu personil dari TNI Polri diterjunkan untuk mengantisipasi ancaman kerusuhan bahkan teror.
Terduga teroris bahkan sudah terdeteksi dan dikenali sehingga aparat tinggal mengamankan mereka jika terjadi sesuatu.
Ada jaringan terorisnya juga ikut main-main nanti, ya. Kita sudah tahu.
Berarti sudah dipetakan ya Pak? Udah.
sudah kita petakan
TNI Polri mengerahkan.
Kekuatan sangat besar ya.
Ada 40.000 orang yang disiapkan.
Menurut saya cukup memadai.
Informasi sementara sih besok kurang lebih 3.000.
Ya, 2.500 sampai dengan 3.000.
Enggak, maksud saya kekuatan kemungkinan massa yang akan turun antara 2.500 sampai 3.000 lah kira-kira.
Tidak bisa dipungkiri pengumuman putusan sengketa Pilpres esok hari mengundang kegelisahan publik, polarisasi.
Pahit pendukung menghantui setiap gerak langkah.
Demokrasi ke depan, rekonsiliasi yang menjadi wacana selama ini direncanakan hanya mungkin pada tahap elit.
Sementara tatanan bawah di akar rumput yang tetap bermasyarakat dengan radiasi narasi yang dibangun oleh para petinggi.
Eksesnya seperti itu ya.
Lengkap dengan hipertrofi sudut pandang masing-masing.
Bahasanya sulit sekali, tapi memang seperti itu.
Lalu apakah betul kohesi sosial terkoyak sebagai dampak dari polarisasi politik?
Bagaimana pula gejolak publik jelang dan pasca penetapan MK ini?
Apa yang dirisaukan?
Apa perlu juga kita risau tentang kondisi sosial politik kita di level grassroots?
Kami akan mencoba menelaah sekaligus mencari jalan keluarnya bersama dua orang narasumber saya malam hari ini.
Ada sosiolog Musti Umar. Pak Musni, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada analis politik Bang Boni Hargens.
Bang Boni, terima kasih sudah datang, udah lama kita nggak berjumpa.
Saya mau awali, sebenarnya saya tertarik dengan tema ini.
Kalau kita bicara elit, kalau bicara jelang putusan, pasti kan banyak kita membahas mengenai apa namanya sengketanya, isi dalilnya, isi materi pembuktiannya.
Terus bagaimana rekonsiliasi di level elit.
Kita lupa ada masyarakat di bawah yang juga sudah terpapar radiasi yang cukup, ini kalau ibaratnya kanker stadium 4 mungkin kalau kita lihat radiasi politiknya.
Saya tertarik dengan tweetnya Pak Musni Umar beberapa waktu yang lalu.
Kita boleh buka nggak tweetnya Pak Musni yang memantik saya kenapa kemudian persoalan masyarakat ini menjadi agak menarik.
Kita lihat Pak Musni dan juga Bang Boni di belakang kita ini.
Pak Musti Umar ini mentweetnya 24 Juni 2019.
Beliau mengatakan, sebagai sosiolog saya hanya bisa menulis dan berharap semoga putusan MK tentang sengketa Pilpres bisa hadirkan rasa keadilan rakyat.
Jika tidak, saya duga protes sosial akan terus terjadi.
Kalau itu terjadi, BGS itu mungkin bangsa ya Pak ya.
Bangsa kita semakin sulit, MK tumpuan terakhir untuk selamatkan bangsa.
Apa yang coba Anda ungkapkan Pak Musni di detik-detik terakhir menjelang D-Day ini, putusan penting ini?
Ada protes sosial yang terus terjadi, ada hal-hal yang sepertinya dari tulisan itu tersirat dan tersurat.
Ada kerisauan yang coba Anda ungkapkan.
What's going on, Pak?
Ya, jadi makasih.
Saya hanya membaca fenomena yang terjadi di masyarakat.
Bahwa ada perasaan ingin hadirnya keadilan di dalam putusan.
MK.
Tapi kita kan nggak tahu apa yang akan diputuskan oleh MK.
Kita hanya memberi apa itu menyampaikan tulisan.
Dan itu harapan.
Dari berbagai dialog saya dengan masyarakat termasuk yang demo itu.
Karena saya pada aksi 212 itu saya hadir.
Dan kemudian aksi reuni 212 saya sudah hadir.
Dan saya coba wawancara dengan banyak pihak.
Apa sebenarnya yang ingin mereka capai dari demo demo yang mereka lakukan.
Tapi untuk terakhir ini saya nggak hadir karena berbagai kesibukan gitu.
Tapi saya bisa menangkap keinginan mereka itu bagaimana hadir keadilan.
Mungkin inilah barangkali yang kalau nggak bisa ditangkap.
Saya khawatir ini nggak selesai-selesai masalah.
Padahal kalau saya ingin.
Setelah selesai atau putusan MK itu sudah dikeluarkan.
Supaya kita kembali damai, kembali kita bekerja sama untuk membangun bangsa kita.
Ada dua harapan Pak Musti yang saya tangkap.
Keadilan bisa terwujud, termanifestasi dari putusan MK.
Dan kedua, ya setelah putusan kita damai-damai saja.
Tapi Anda menyimpan ada protes sosial yang protes sosial ini bisa berdampak pada macam-macam.
Nanti seperti apa bayangan Anda?
Nanti Bang Boni apakah juga menangkap sinyalemen yang sama?
Kita akan bahas usai jeda, Bang.
Kami akan segera kembali.
Oke, sebelum nanti ke Bang Boni untuk bisa mengelaborasi lebih dalam.
Protes sosial seperti apa yang kemudian Anda bayangkan?
Dan keputusan yang adil seperti apa yang Anda bayangkan gitu?
Bahwa ini tidak berujung pada protes sosial atau berujung pada protes sosial gitu Pak Musni.
Sebelum nanti Bang Boni akan elaborasi.
Ya, jadi memang yang diharapkan masyarakat itu bagaimana menghadirkan suatu keadilan.
Rasa keadilan di masyarakat itu sendiri.
Kalau itu curang ya tentu disampaikan curang.
Kalau nggak curang apa gitu ini ya.
Jadi itu keinginan masyarakat.
Supaya hadir dalam keputusan itu.
Tapi itu kan dalam perspektif rakyat.
Kalau perspektif penguasa lain lagi kan Pak.
Makanya kita bicara dari perspektif rakyat sekarang. Ya.
Protes sosial seperti apa yang kemudian Anda bayangkan akan terjadi?
Karena kita jujur saja Pak, kalau bicara protes sosial, Bang Boni.
Yang paling terbaru lah 2122 Mei kita lihat ada 9 korban yang mungkin saja itu sengaja atau tidak sengaja.
Itu telanjang mata kita lihat gitu.
Dan apakah itu akan mungkin terjadi?
ya itu mungkin
itu bisa jadi juga
Kira tidak akan selesai.
Kalau orang nggak puas itu macam-macam aja deh.
Bisa diskusi di ruang-ruang terbuka, pergi ke DPR, apa saja yang bisa dilakukan.
Padahal yang kita inginkan itu setelah ada putusan kita kemudian kembali bersatu dan lain sebagainya.
Tapi saya khawatir itu tidak terjadi.
Kalau saya lihat dari gejolak yang begitu terjadi apa.
Itu akibat tidak hanya pilpres ini.
Tetapi juga hal-hal lain karena orang merasakan bahwa ada yang diangkat setinggi langit, ada yang ditekan.
Masalah yang dirasakan oleh masyarakat.
Nah, bagaimana menghadirkan keadilan ini supaya masyarakat damai dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya kalau menurut saya pilpres itu hanya puncak dari masalah yang terjadi gitu ya.
Yang paling terlihat di panggung depannya aja.
Ya, sebetulnya begini.
Harus kita akui juga secara jujur bahwa gambaran besar dari desain politik dan juga dinamika yang terjadi sampai hari ini.
Itu ada dua, ada fakta dan opini politik yang terpisah, terbentang begitu jauh.
Ada fakta yang sering kali tidak disentuh, tetapi opininya terus dimainkan.
Narasi dimainkan, dibangun sedemikian masif.
sehingga terbentuk satu persen
Terbentuk satu persepsi bersama di kalangan sebagian besar masyarakat bahwa proses pemilu curang, pemerintah zolim, aparat zolim, dan sebagainya.
Itu narasi yang betul atau narasi yang tidak betul menurut Anda?
Kalau opini kan ukurannya itu kita tidak punya satu ukuran standar.
Artinya tidak ada satu standar tunggal.
Ini akan terus menjadi sesuatu yang debatable.
Tetapi kalau kita bicara soal penegakan hukum.
Kita bicara soal kepastian dalam law enforcement.
Nah, proses yang terjadi di MK itu adalah sebuah proses menampilkan fakta dan adu argumentasi berdasarkan bukti-bukti.
Nah, maka keputusan besok itu adalah sebuah keputusan dari rasionalitas, sebuah keputusan dari kewibawaan hukum, sebuah keputusan dari realitas hukum yang harus kita diterima.
Bahwa ada perasaan ketidakadilan, ada perasaan kecurangan.
Nah, perasaan tidak bisa menyelesaikan apa pun dan tidak bisa menyimpulkan apa pun.
Karena perasaan pun harus diukur.
Diukur dengan bukti.
Kalau toh memang ada kecurigaan soal kecurangan, ya buktikan.
Dan terbukti bahwa Bambang Wijayanto dan tim hukumnya tidak mampu menampilkan saksi-saksi yang qualified.
Dan juga tidak mampu memaparkan korpus delikti yang memadai untuk bisa mendukung gugatan mereka tentang adanya kecurangan yang.
Sistematis, yang terstruktur, yang masif.
Jadi perasaan pemikiran adanya kecurangan, ketidakadilan itu tidak terkonfirmasi di persidangan dari fakta-fakta persidangan.
Dan harus kita mengerti bahwa apa yang diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi besok itu adalah sebuah keputusan hukum berdasarkan fakta-fakta.
Bukan sebuah keputusan berdasarkan emosi, sentimen kelompok, atau berdasarkan tekanan publik.
Nah, maka kalau misalnya setelah MK terjadi gejolak seperti kemungkinan yang di.
Dispekulasi oleh Pak.
Saya pikir bisa saja.
Tetapi kan negara ada aturan mainnya.
Nah, di sana nanti kita bicara soal apakah seluruh aktivitas masyarakat sipil ini inline dengan konstitusi.
Apakah conform dengan peranata demokrasi yang kita sepakati?
Ataukah justru ini menjadi ancaman gangguan?
Sehingga dalam hal itu kita memberi ruang kepada aparat penegak hukum.
Untuk melakukan tindakan tindakan konstitusional.
Untuk menjaga keamanan dan ketertiban negara.
Pertanyaan saya, jika tadi Anda katakan narasi atau perasaan kecurangan, ketidakadilan yang juga tadi sudah diungkapkan Pak Murni.
Tidak terkonfirmasi di persidangan yang kita bisa lihat semuanya.
Setiap detailnya gitu ya.
Lalu apa yang membuat kemudian protes sosial, ketidakpuasan, tadi hal-hal yang merasa ketidakadilan itu muncul?
Dan kemudian berekses pada tadi segregasi politik yang tidak berkesudahan.
Jauh sebelum pemilu.
narasi soal kecurangan itu sudah ada
Soal kecurangan itu sudah besar, sudah dihidupkan, sudah digaungkan di mana-mana.
Artinya bahwa siapa pun yang memulai, ini semua by design.
Semua ini terencana.
Memang untuk menarik kesimpulan bahwa negara ada pada posisi yang salah.
Negara ada pada posisi yang menzolimi.
Kan itu sebetulnya yang mau dibangun.
Jadi ini desain politik saja, bukan perasaan ketidakadilan atau
Perasaan ketidakadilan dalam pengertian yang natural, yang asli, yang genuine.
Sebuah perasaan yang juga debatable, apakah ini sesuatu yang murni atau politis.
Saya lebih melihatnya ini perasaan kolektif yang dibangun secara politis untuk ketujuan politis.
Maka sifatnya adalah pragmatis.
Pak Musni.
Tidak bisa membenarkan perasaan macam ini atau mengakomodasi perasaan macam ini.
Sebagai determinasi dalam menentukan tindakan tindakan hukum oleh sebuah negara.
Sementara persidangan dengan fakta-fakta tadi bisa kita tonton bersama.
pak musni gimana
Kalau saya ikuti apa yang disampaikan tentu Bambang Wijoyanto ya.
Yanto sebagai ketua tim Prabowo Sandi, ketua tim hukum ya.
Dia mengatakan bahwa mereka bisa membuktikan terjadi kecurangan.
Jadi di sinilah kalau menurut saya ada di satu sisi mengatakan itu tidak terbukti.
Tapi mereka juga yang sebagai tim hukumnya itu mengatakan mereka bisa buktikan.
anda lihat di fakta persidangan itu
Kalau tadi Bang Boni katakan fakta persidangan tidak menunjukkan konfirmasi.
Kalau dari ini, dari yang kita saksikan itu.
Memang mereka meyakinkan bahwa itu ada fakta fakta yang mereka bisa buktikan.
Dan itu terang benderang disampaikan kepada publik.
Nah, saya kira ini barangkali apakah tadi itu karena narasi yang dibangun sejak lama.
Atau memang yang terlihat.
Tapi yang pasti bahwa dari berbagai proses itu orang kemudian meyakini.
Ada hal yang tidak bisa diwujudkan itu luber dan jurdil.
Jurdil di sini.
Misalnya apakah ini bisa dibuktikan di dalam persidangan kemarin itu?
Keterlibatan aparat itu sendiri, keterlibatan para pejabat itu, PNS dan lain sebagainya.
Itu adalah fakta fakta yang kemudian masyarakat tahu gitu.
Dan memang kalau di media mainstream itu tidak diberitakan.
Tetapi kalau di yang namanya di media sosial itu terang.
Jadi bukan desain politik, apa narasi atau perasaan itu bukan desain politik seperti dikatakan Bang Boni.
Saya tahu ya, itu misalnya pada saat ada acara di kampung halaman saya di Sulawesi Tenggara.
Itu PNS dikumpulin itu.
Dan itu semua teman-teman sampaikan PNS, tapi kemudian ada acara politik di situ.
Itu masif dan terstruktur dan sistematis.
Saya nggak tahu itu terstruktur.
Saya tidak tahu terstruktur apa.
Pokoknya kefaktanya begitu.
Skala-skala tertentu ya misalnya. Gimana Anda lihat?
Semua ini kan menjadi debatable.
Karena kemudian kita bicara berdasarkan fakta hukum aja.
Fakta hukum dan juga fakta yang dalam kenyataan itu bisa dua hal yang berbeda juga.
Tetapi kan kita tidak bisa memaksakan proses persidangan ini mengakomodasi perasaan kolektif sekelompok orang.
Yang meyakini ada kecurangan, lalu keputusan MK nanti dibentuk oleh perasaan itu.
Kan tidak mungkin.
Kalau begitu modelnya, negara tidak akan pernah bisa bertahan.
Pernah nggak punya presiden bahwa keputusan hukum itu didesain atau dibuat atas tekanan publik misalnya?
Dalam kasus Ahok, saya kira dalam kesimpulan saya sebagai analis politik, faktor tekanan publik yang begitu masif, persisten, dan berkepanjangan itu juga membentuk keputusan hakim ketika itu.
Ini mencoba untuk dilakukan lagi sekarang?
Saya menduga metode itu yang di copy dan diterapkan lagi di dalam proses.
Indikasinya apa, Bang Boni?
Indikasinya adalah upaya pengelompokan massa yang sampai tadi katanya dibatalkan kata pemerintah daerah Jakarta, tapi ternyata orang berkumpul di MK.
Dan saya kira kalau ke aparat keamanan, kalau Polri dan juga badan intelijen kita tidak bekerja keras jauh sebelum ini, termasuk TNI kita.
Saya kira yang terjadi akan jauh lebih parah dari 21 22 Mei.
Nah, ini kita bicarakan karena ada keberhasilan di upaya pencegahan.
Bayangkan kalau tidak terjadi pencegahan, saya duga akan ada berapa bom molotov yang meledak.
Pencegahannya itu berupa?
Pencegahan itu adalah dengan menangkap sejumlah tersangka yang akan membawa bom molotov untuk diledakkan di dalam aksi penolakan hasil pemilu.
Dan itu sudah terbuka, Polri menunjukkan bahwa ada orang yang ditangkap.
Itu bukan meredam aspirasi tapi meredam aksi kejahatan.
Aksi kejahatan, karena dua hal yang berbeda, aspirasi dan gerakan kekacauan atau mengacaukan suasana politik itu dua hal yang berbeda.
Aspirasi itu selalu bicara soal ada pendapat yang murni, yang suci, yang mulia.
Maka dibilang Vox Populi Vox Dei, suara rakyat adalah suara Tuhan.
Tetapi ada juga rancangan politik yang motivasinya jahat dan tujuannya juga jahat.

Fakta yang menggambarkan ada desain jahat untuk merusak demokrasi ini.
Dan kemudian kita melihat setelah makin ke sini kelompok Prabowo Sandi menyatakan siap menerima keputusan MK.
Tetapi ada sekelompok lain masih sangat militan ingin menentang hasil keputusan MK besok jika ternyata 02 ditolak permohonannya.
Artinya bahwa ada kelompok yang sebetulnya penumpang gelap di dalam proses pemilihan presiden ini.
Mereka ingin mengusung agenda sendiri, tetapi menjadikan Prabowo Sandi sebagai kuda Troya.
Dan aparat hukum dengan melakukan pencegahan dengan menangkap orang-orang itu.
Di situ kita harus mengapresiasi secara luar biasa kepada TNI Polri.
Baik, saya mau ke Pak Musni, apakah betul memang itu langkah preventif untuk bisa menegakkan demokrasi, membuat ketertiban, atau memang lagi-lagi ini agak tipis irisannya dengan aspirasi?
Tapi lebih asik dijawabnya usai jeda. Kami segera kembali.
Pak Musni, Anda bisa tanggapi bahwa langkah-langkah salah satunya menegakkan demokrasi, melakukan pencegahan dengan menangkapi orang-orang yang mungkin ini debatable juga.
Anda lihat ini juga turut menegakkan demokrasi, membuat kita lebih tenang.
Atau justru tadi menjadi pemicu api munculnya gejala protes sosial yang Anda tweetkan itu?
Jadi gini, kalau pencegahan itu di mana pun harus dilakukan.
Karena kita melindungi masyarakat.
Tetapi yang jadi pertanyaan itu, apakah betul mereka mau melakukan itu?
Atau ini memang desain untuk meredam gejolak yang terjadi itu.
Indera penciuman Anda menciumnya seperti
Saya nggak bisa mengatakan yang seperti itu. Tapi.
Tetapi saya ingin mengatakan bahwa ini ada masalah yang memang sangat krusial dalam kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Jadi trust itu hilang di kalangan masyarakat terhadap mereka yang memegang kekuasaan.
Dan saya kira ini yang harus dibangun kembali untuk menyelesaikan masalah.
Apa yang membuat trust itu hilang dan
Trust kepada siapa hilang?
Misalnya contoh saya.
Dalam pengelolaan negara itu kan masyarakat memandang yang lain seperti yang saya katakan di angka setinggi tingginya, yang lain ditekan.
Saya kira itu Apakah Ini gimana?
Bagaimana mengejawantakan bahasa Anda itu dalam konteks yang lebih operasional?
Misalnya politik bola bambu.
Bambu itu kita diinjak, satu diinjak luar biasa, yang satu diangkat.
Dan itu terjadi di dalam pemahaman masyarakat ini sendiri.
Itu menyakitkan orang yang tidak mendukung pemerintah.
Padahal kalau menurut
Maksudnya oposisi kemudian dihukum gitu ditangkap.
Jadi kalau menurut saya.
Kita harus fair juga, Pak Musni.
Maksud saya begini.
Kalau ukurannya, ini kan kita belum sebut ukurannya.
Kan Pak Musni belum sebut.
Kalau misalnya kita bicara soal sejumlah tokoh agama yang ditangkap dan kemudian sekarang di tahanan.
Atau beberapa tokoh purnawirawan seperti Pak Kiflan Zen yang
Tahan kemudian.
Saya pikir kesimpulan macam ini.
Ini justru akan menjauhkan kita dari faktanya.
Karena apa yang mereka lakukan itu adalah provokasi yang dilakukan dengan sengaja.
Serangan-serangan yang tanpa alasan tetapi begitu konsisten.
Menyerang dengan narasi narasi, pidato pidato di mimbar mimbar agama, mimbar publik.
Menyudutkan pemerintah dengan mengangkat narasi komunisme, pemerintah anti Islam dan sebagainya.
Semua yang kita tahu adalah kebohongan besar.
Itu punya efek ke masyarakat nggak, Bang?
Polarisasi, kebencian, apa namanya, permusuhan.
Efeknya besar dan itulah yang kemudian menjadi amunisi.
Kenapa ada kekecewaan yang menjadi dendam terhadap negara?
Lalu negara seakan akan digambarkan sebagai monster.
Padahal faktanya monster itu dibangun di pikiran mereka oleh elit-elit yang di kelompok mereka.
Dan yang monsternya adalah elit-elit yang mengorbankan masyarakat.
Jadi bukan karena distrust kepada aparat atau negara dan kelakuan negara dan juga aparat.
Distrust itu konsekuensi dari.
Persepsi yang dibangun oleh monster-monster politik yang melawan pemerintah yang sah.
Yang beberapa waktu terakhir mungkin kita lihat ada di.
Apa namanya, dicoba diproses oleh kepolisian.
Pak Musni gimana melihatnya?
Ya, jadi gini.
Kita itu juga masyarakat tentu memandang apa yang dia lihat.
Apa yang dia rasakan.
Jadi dia nggak ngarang juga gitu.
Memang bisa terjadi yang tadi digambarkan orang ngomong.
Tapi misalnya Pak Sunarko, kemudian Pak Kiflan.
Dia sebenarnya paling dia bicara saja kalau ada forum apa semua.
Dia bukan orang yang public figure yang diajak bicara ke mana-mana.
Karena forumnya memang terbatas saja.
Jadi kalau hanya itu alasannya.
Saya kira juga tidak terlalu barangkali mengada ngada kalau kita mengatakan.
Tapi nggak ada persoalan hukum di persoalan itu Pak Kiflan itu bukan soal dia bicara di publik.
Kepemilikan senjata ilegal.
Dan beberapa.
Bagaimana Anda memandang persoalan persoalan hukum?
Fakta-fakta hukum seperti ini.
Kalau memang itu ada fakta-fakta begitu diproses saja.
Dan itu yang tengah dilakukan oleh pemerintah.
Tapi kembali lagi.
Di dalam praktek kehidupan kita sehari-hari itu.
Masyarakat memandang bahwa ini ada ketidakadilan.
Kepada di dalam perlakuan perlakuan.
Oposisi berkontribusi nggak?
Seperti kata Bang Boni tadi.
Oposisi berkontribusi juga membuat pemikiran atau ada di back mind publik.
Sehingga ada di.
Kan boleh dikata oposisi ini sudah lumpuh, Pak.
Ini oposisi ini kita nggak jelas.
Yang mana pendukung pemerintah, mana pendukung ini.
Yang kita bisa baca itu hanya di media sosial saja.
Media sosial itu siapa yang ngomong juga kita nggak tahu.
Ini persepsi yang terbangun dari masyarakat.
Yang dirasakan oleh masyarakat.
Yang ini harus diperbaiki, Pak.
Dan ini poin besar.
Saya kira poin besar dari Pak Mus ini kan soal.
Apa yang tersisa setelah pengumuman MK besok? Betul.
Dendam yang belum terlampiaskan.
Perasaan ketidakadilan yang meskipun tidak terkonfirmasi.
Tetapi itu melekat.
Apa yang akan terjadi pasca MK?
Saya kira itu akan menjadi diskusi menarik.
Kalau CNN mau angkat.
Itu betul. Kita akan buat prakondisinya malam hari ini.
Tapi bagaimana nasibnya dengan penumpang gelap?
Tadi Anda sudah sebut bagaimana penumpang-penumpang gelap.
Persis itu. Jenderal Muldoko.
Kok hari ini bicara mengenai sedikit penumpang gelap?
Ada penumpang gelap itu.
Yang saya bisa pahami itu mereka ini adalah orang-orang aktivis.
Yang merasa sebenarnya yang dihadapi ini tidak hanya masalah dalam negeri itu.
Tapi juga persoalan dari luar.
Pak Musi ditahan dulu.
Kita akan dengarkan lagi Jenderal Muldoko berkata soal ya kita sebut penumpang gelap ini.
Ada jaringan terorisme.
Ada jaringan terorisnya juga ikut main-main nanti.
Kita sudah tahu itu.
Berarti sudah dipetakan ya, Pak? Udah.
Kita ya.
Ini Polri mengerahkan kekuatan sangat besar ya.
Ada 40.000 orang yang disiapkan.
Menurut saya cukup memadai.
Informasi sementara sih besok kurang lebih 3.000.
Ya, 2.500 sampai dengan 3.000.
Enggak, maksud saya kekuatan kemungkinan massa yang akan turun antara 2.500 sampai 3.000 lah kira-kira.
Oke, mungkin tidak terlintas di situ.
Tapi Pak Muldoko sempat menyebut.
Adanya ancaman terorisme seperti itu.
Kalau yang dimaksud itu adalah penumpang gelap itu kemungkinan terorisme.
Itu bisa saja.
Bisa saja kalau itu yang dimaksudkan.
Tapi kalau yang dimaksudkan itu yang pergi demo apa semua mereka yang penumpang gelap itu saya kira tidak.
Mereka itu kan para aktivis, ilmuwan.
Banyak teman-teman saya alumni dari UI itu yang turun padahal mereka sudah senior.
Karena ada perasaan ini kita menghadapi satu situasi yang tidak menguntungkan.
Oleh karena itu mereka menyampaikan aspirasi mereka.
Apakah ini didengar atau tidak itu persoalan lain.
Paling tidak tanggung jawab mereka sebagai ilmuwan, sebagai orang-orang yang merasa negeri ini harus diselamatkan, mereka turun.
Jadi bagian dari demokrasi bukan penumpang gelap yang ingin merusak demokrasi.
Saya kira kita harus jujur di sinilah.
Kebetulan lembaga saya, Pak Husni, kita menyoroti soal pendidikan pemilih.
Ya, termasuk dalam hal kita memonitor calon-calon kepala daerah, anggota legislatif yang terpapar radikalisme dan segala macam.
Dan dalam konteks pilpres ini kami melihat ada beberapa kelompok yang memang berbeda tapi ada di satu gerbong.
Ya, di sana ada kelompok politik yang mengusung Pak Prabowo Sandi.
Lalu ada kelompok ideologis keagamaan yang memang dari 1983 sudah berbicara soal pendirian negara khilafah.
Mereka ini dulu.
Yang kemudian menjadi Hizbut Tahrir Indonesia.
Lalu setelah dibubarkan muncul sempalan-sempalannya.
Tapi orang-orangnya masih hidup dan mengorganisir diri mereka sampai hari ini.
Dan kelompok kelompok ini tidak punya urusan dengan Pak Prabowo Sandi.
Tidak punya urusan dengan Pak Jokowi.
Urusan mereka adalah demokrasi ini togut.
Dan itu ada dalam pusaran.
Dalam pusaran hari-hari ini ada bang.
Setiap hari mereka berjuang.
Mereka ada dan bagaimana mengidentifikasi mereka?
Itulah tugas dari BNPT.
Itulah tugasnya badan intelijen.
Itulah tugasnya Densus 88 dan semuanya.
Dan saya kira institusi negara punya semua data yang lengkap.
Secara telanjang mata publik melihat nggak mereka ada di dalam dua poros besar ini?
Mereka mengibar bendera Hizbut Tahrir di mana-mana.
Kita melihat bagaimana adegan publik mereka bicara soal khilafah, menolak Pancasila.
Kelompok kelompok ini yang justru paling militan menolak hasil pemilu 2019.
dan itu penumpang gelap dalam demokrasi
Inilah penumpang gelap.
Ini fakta atau asumsi saja, Bang Boni?
Kalau ini ada di dalam persidangan.
Memang itu sudah dibantah dari siapa itu yang Anas ya.
Anas itu kan dia merupakan.
Dua-duanya ada Anas ya.
Ada yang ikut tot dari situ.
Kemudian dia menyebutkan itu memang sengaja dibuat untuk mendiskreditkan salah satu calon itu sendiri.
Di dalam fakta persidangan ya.
Tapi itu sudah dibantah.
Jadi ini pertanyaan saya.
Apakah ini memang mereka ikut dalam terlibat?
Saya biasa baca di media sosial mereka ngomong ini, ngomong itu.
Anda kan juga ilmuwan politik pasti melakukan penelitian.
Iya, tapi sebenarnya gini Pak.
Mencium aroma yang sama.
Sebenarnya dalam demokrasi.
Dalam negara demokrasi.
Orang berbeda-beda pendapat itu biasa aja.
Melawan ideologi negara.
Apakah itu berkelindan dalam dua poros ini?
Pak Musi lebih asik dijawabnya supaya lebih enak waktunya, kita akan segera kembali.
Saya masih penasaran sama penumpang gelap ini.
Ini kalau kita nonton film itu makanya kemudian ada petugas yang memeriksa karcis supaya nggak ada yang nggak bayar.
Ada yang bayar, nonton juga gitu kan.
Anda lihat ini terasa atau enggak?
Kalau misalnya belum ada research tapi.
Jadi kalau yang dikatakan Hizbut Tahrir itu kan sebenarnya yang membela mereka itu kan Yusril ya.
Jadi sesungguhnya kita tinggal tanya.
Bung Yusril.
Itu gimana you punya yang Anda bela apa semua.
Dia sudah jelas berada di pihak sana.
Jadi mereka ini sebenarnya hanya menyampaikan hal-hal yang mereka anggap itu benar dan lain sebagainya.
Dan menurut saya.
Perlu dikhawatirkan apa yang tadi Bang Boni katakan? Itu jumlahnya nggak banyak itu.
Ini kita ini udah sepakat Pancasila itu adalah dasar negara yang nggak boleh diganggu gugat.
Dan itulah yang mempersatukan kita semuanya, kan begitu, Pak.
Ada orang yang nggak setuju itu sama juga yang pendukung Pak.
Pak Jokowi kan pasti ada yang.
Masalahnya berbeda itu apakah membuat kebencian?
Kalau menurut saya ini.
Saya mau lompat.
Diskusinya sebetulnya bukan lagi Prabowo dengan Jokowi.
Karena saya rasa kalau kita masuk ke situ terlalu mensimplifikasi diskusi.
Karena persoalan terbesar ini, penumpang gelap ini akan terus menjadi virus yang mengancam masa depan negara ini.
Ini berkontribusi pada apa polarisasi yang semakin tajam.
Permusuhan yang terus tidak.
dan targetnya targetnya adalah dua ribu dua puluh empat ke depan
Ke depan. Apa indikasinya ini menjadi salah satu pemicu?
Kalau saya melihatnya gini, Pak.
Kalau masalah keadilan ini kita tidak pernah bisa atasi.
Kan begini, ada orang yang memandang bahwa ini kan masalah ideologi.
Tapi kalau saya bukan masalah itu lagi.
Bagaimana kita mengamalkan sila-sila dari Pancasila, kemudian pembukaan Undang-Undang.
Saya kira kalau semua merasakan hasil kemerdekaan ini.
Orang ngapain ribut ke sana kemari apa semua yang nggak jelas. Kalau saya.
Kalau saya berpendapat seperti itu, berpendapat seperti itu.
Masalah yang dihadapi ini kan ketidakadilan yang memang dirasakan kemudian dimanfaatkan.
Dan itu yang membuat polarisasi dan pertarungan itu di level grassroots tidak habis.
Saya melihat sih narasi macam ini yang justru membingungkan masyarakat.
Pemilihan kata diksi ketidakadilan, kecurangan.
Yang sebetulnya kalau dikejar sampai detail itu nggak ada buktinya juga.
Nah, tapi kalau kita mau jujur bicara soal ketidakadilan.
Pak Musni, kita bicara 32 tahun Orde Baru.
Hancurnya bangunan sosial, bangunan politik sebagai sebuah negara.
Yang memungkinkan lahirnya kemiskinan struktural.
Dan segala macam bentuk ketidakadilan yang terimbas sampai hari ini.
Lalu kemudian persoalan-persoalan yang lebih rumit lagi pada zaman presiden sebelumnya.
Pak SBY 10 tahun.
Dia memberi ruang munculnya kelompok ideologi tertentu untuk menguasai BUMN, birokrasi dan sebagainya.
Sehingga hari ini kita kewalahan menghitung berapa jumlah birokrat yang terpapar radikal.
Berapa jumlah TNI Polri yang terpapar, berapa.
Pertanyaan saya dan publik, apa kontribusi mereka terhadap perpecahan politik di level grassroot?
Permusuhan yang tidak berkesudahan dan kebencian yang tidak pernah.
Bicara soal ketahanan ideologi Pancasila dan masa depan NKRI.
Karena kelompok ini tidak akan pernah menyetujui Pancasila dan demokrasi.
Mereka mengharapkan sebuah sistem pemerintahan berdasarkan kitab suci.
Artinya yang mau dibangun adalah teokrasi.
Nah, kalau
Serem itukah Bang Boni atau sesimpel yang dikatakan Pak?
Kalau saya itu jadi gini.
Kalau kita mau.
Kalau kita mau bikin masyarakat tidur.
Jadi begini.
Kalau kita lihat.
Yang merumuskan Pancasila.
Dan tokoh tokohnya itu udah menerima.
Jadi sebenarnya udah selesai.
Yang nggak selesai itu kita nggak amalkan satu persatu dari Pancasila itu sendiri.
Itulah masalah kalau menurut saya.
Tapi Pak Husni.
Ideologi yang kemudian seseram ini.
Saya tidak sependapat seperti itu ya.
Desain yang masif.
Menuduh Pak Jokowi itu komunis, pro Cina.
Apakah ada hubungannya dengan yang dibahas?
Atau ini sebetulnya kebencian.
Tanam di dalam satu kelompok.
Didoktrinasi mulai dari kecil.
Dididik bahwa di luar kita itu kafir.
Nah, kalau eksklusifisme macam ini terus dijaga dan dipelihara.
Negara ini tidak punya masa depan.
Itu menjadi variabel terus lestarinya kebencian yang
Cabal terbesar yang memberi kontribusi terhadap kehancuran proses pemilu 2019.
Dan juga saya duga ke depan. Jadi begini,
Kalau ini kalau yang saya bisa faham.
Sebenarnya apa yang terjadi di negeri ini.
Tidak bisa sepenuhnya saya tadi.
Kita salahkan Pak Jokowi.
Ini adalah proses yang panjang.
Bermula ketidakadilan itu.
Orde Baru itu memberi lisensi.
Ke kelompok orang.
Tapi dengan harapan pada saat itu terjadi.
Itulah yang terjadi sekarang.
Dan yang diperjuangkan sekarang ini.
Orang-orang yang pergi demo menurut saya.
Jadi saya mau pertajam.
Polarisasi, kebencian, segregasi.
Sosial politik yang terjadi di level grassroots.
Masyarakat yang termanifestasi.
Dari dua kutub.
Itu sebenarnya manifestasi dari persoalan panjang masalah.
Persoalan yang panjang.
Pak Jokowi 5 tahun awal.
Concern luar biasa.
Pada pembangunan manusia.
Pembangunan infrastruktur, pembangunan sosial.
Kalau dibandingkan dengan
10 tahun Pak SBY.
Pak, kita jujur dengan hati nurani.
Maupun dengan akal sehat.
Kita pasti bisa menarik kesimpulan.
Pemerintahan Pak Jokowi jauh lebih sukses di
Saya harus jujur juga waktu kita nggak terlalu banyak.
Bang Boni, saya mau pertajam.
Artinya gini, ada kebencian.
Yang memang dipelihara dan dihidupkan.
Secara terus menerus dalam satu kelompok tertentu.
Dan kelompok ini.
Menjadi ancaman terbesar untuk masa depan.
Pancasila dan negara.
Dari pasca putusan.
MK esok hari kita tidak akan melihat.
Adanya perdamaian, rekonsiliasi.
Terutama di level grassroots.
Karena ada penumpang-penumpang gelap.
Ini yang membuat kebencian terus lestari.
Karena politik bicara kepentingan.
Artinya gejolak yang sudah terbangun.
Di masyarakat bawah.
Ini akan menjadi tugas berat negara ke depan.
Karena mereka ini sudah dicuci otaknya.
Yang berada di kelompok itu.
Untuk menyudutkan negara.
Seakan-akan negara ini.
Togut, Dan itu akan tetap berkelindan.
Dengan politik kontestasi baik di level.
Saya kira tidak seganas itu.
Jadi saya pikir ini.
Ini yang pergi demo.
Banyak teman-teman itu orang-orang pintar semuanya.
Tapi mereka itu adalah orang-orang yang terdidik.
Dan mereka menyampaikan pandangan-pandangan.
Bagaimana penyelamatan bangsa ini.
yang rakit bom juga
Ahli kimia, dokter. Yang penting adalah.
Saya harus menyelamatkan durasi kita.
Kita punya kepentingan yang sama.
Bang Boni sudah habis.
Tapi paling tidak kita punya kepentingan yang sama.
Demokrasi harus sehat.
Polarisasi kebencian harus sudah berakhir lah. Exactly.
Yang penting adalah tugas kita semua.
Ya, itu menghadirkan keadilan. Periode kedua Pak Jokowi.
Harus bisa menyelesaikan manajemen sosial.
Untuk kelompok-kelompok Itu tugas berat.
Bang Boni, tugas berat Pak Musi sebagai sosiolog.
Rektor, tugas media massa juga.
Untuk bisa membuat semuanya.
Terima kasih Bang Musi, terima kasih Bang Boni atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda.